Tewasnya satu orang akibat bentrokan massa dua ormas di perbatasan Sukabumi Cianjur berbuntut panjang.
Pasca bentrok, masa Ormas Pemuda Pancasila yang menjadi korban.
Sempat melakukan sweeping ke sejumlah kantor Ormas BPPKB Banten.
Pasca bentrok, sejumlah barang bukti berupa senjata tajam, sepeda motor, dan satu unit mobil diamankan petugas.
Polisi yang melakukan penyelidikan membenarkan video amatir tewasnya korban.
Untuk menjaga agar bentrokan tidak terulang, polisi melakukan patroli dan penyekatan di perbatasan menuju Sukabumi, Jawa Barat.
Korban rencananya diotopsi Senin pagi di RSUD R. Syamsudin, Kota Sukabumi.
Pasca autopsi, jasad korban akan dimakamkan di kampung halamannya di Kecamatan Sukalarang, Kabupaten Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.